Kang Encuy teh kenapa?
Kirain cuy siapa?
Mimin mah nakut-nakutin encuy.
Udah mau berangkat? Kan belum sarapan.
Iya, Nek. Sarapan mah gampang atuh, kan bisa di kantin.
Nggak boleh. Sarapan dulu baru berangkat.
Si Febri belum tentu sekolah hari ini.
Jadi kamu gak usah buru-buru ke sekolah.
Neng, Akang berangkat, Neng.
Kang, atau mangkalnya pindah aja lah.
Gak usah di dekat balai desa lagi.
Biar bu dokter gak bisa nyamperin Akang.
Udah, gak usah dibahas lagi.
Ujung-ujungnya malah ribut.
Akang berangkat dulu ya.
Kang.
Kamu nggak ngantuk?
Motor.
Paling sebentar lagi, Kang.
belum jam delapan
Bapak nyuruh saya cepet cepet nikahin Tuti.
Saya bingung harus gimana, Kang.
Kalau kamu belum bisa ambil keputusan.
Kamu tuh selamanya bakal bingung.
Ya terus harus gimana, Kang?
Kamu harus bisa menentukan pilihan.
Hidup dengan melawan arus.
Atau hidup di dunia terbalik.
Kang Aceng.
Entin sama Mulyadi putus.
Yang benar kamu yang.
Iya, sekarang teroknya tambah pendek.
Kamu jangan bercanda, Jang.
Masa saya bercanda?
Mungkin buat manas-manas.
Pak Mulyadi kali ya.
Wart, buruan Wart.
Yaudah kalau gitu, saya mau ke dokter dulu, Mak.
Ada urusan apa sama si Ujang?
Ini, Mak, cuma lagi nanyain arisan aja sih Ujangnya.
Mak, Aceh nganter Edward sekolah dulu ya.
Tumben buru-buru amat.
Jalan ya, Mak.
Nih, Dep. Kita muter dulu yuk.
Iya, Pak, pasti Om Aceng ya?
Waalaikumsalam.
Waalaikumsalam, Kang Dadang.
Tin? Iya, Kang.
Perasaan ada yang ngikutin.
Tapi siapa orangnya gak kelihatan?
Kang Encuy teh kenapa?
Eh, Mimin manis. Kirain cuy siapa? Mimin mah nakut-nakutin.